Melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan tim relawan Wahana Visi Indonesia, Dr. Tan Shot Yen di Sembalun, Lombok Timur.
Selamat siang, Dr. Tan. Bagaimana saat ini situasi terkini di sana?
Catatan terakhir ada 4 orang tewas, apakah ada kemudian tambahan jumlah korban tewas dan juga luka?
Ya, selamat siang. Saya dari Sembalun, tepatnya di desa Lendang Luar.
Dan sebetulnya kami tidak melihat adanya orang yang, kami tidak menangani langsung korban-korban yang fatal seperti itu.
Cuma yang menjadi masalah adalah rumah-rumah di sini memang hancur.
Tetapi yang ingin saya kemukakan adalah saya sebagai bagian dari tim dari Wahana Visi Indonesia.
Kami berada di sini justru untuk buka dapur umum, mengajarkan para kader mengenai pemberian makanan bayi dan anak.
Sekaligus juga untuk bagaimana ibu hamil dapat terasup makanannya mempunyai asupan yang baik.
Dan juga untuk para anak-anak yang sekarang menjadi korban pengungsian.
Nah, yang menjadi masalah ternyata yang kami perhatikan di dalam lapangan adalah.
Sangat mengejutkan bahwa bayi sekitar umur 3 sampai 4 bulan sudah diberi makanan pendamping ASI kemasan.
Yang kadar gulanya begitu tinggi, dan lalu kemudian anak-anak di sini juga terbiasa dengan jajan.
Yang harganya sekitar 500 sampai 1.000 rupiah.
Dan yang menarik adalah ini adalah bagian dari tanah air kita yang begitu kaya dengan umbi-umbian.
Dengan jagung, dengan berbagai macam sayur dan berbagai macam buah.
Tapi yang menarik adalah justru jagungnya tidak dimakan oleh rakyatnya, tetapi diberi makan untuk hewan.
Dan yang lebih mengenaskan lagi bahwa kita punya banyak sekali tanaman umbi-umbian yang kaya di sini.
Tapi ternyata umbi-umbian itu dibeli oleh industri dan kembali ke sini menjadi makanan kemasan.
Yang sarat dengan sekali lagi gula, garam, dan lemak dan begitu banyak pengawet.
Karena makanan itu hadir dalam.
Kemasan yang sangat murah sekitar 500 sampai 1000 rupiah.
Jadi kami di sini berusaha untuk membangun semangat kembali para ibu-ibu di sini.
Khususnya para kader yang juga mempunyai suatu kepedulian bahwa makanan itu sudah selayaknya kembali lagi kepada alam.
Jadi yang namanya gempa itu sebetulnya adalah suatu peringatan, bukan cuma sekedar bencana.
Bahwa kita mulai semakin jauh dari alam, semakin banyak hal yang perlu kita perhatikan.
Begitu pula dengan rumah-rumah yang roboh kalau diperhatikan.
Itu adalah rumah-rumah yang terbuat dari.
Semen, cari apa namanya semacam kayak konblok.
Sementara yang bertahan itu justru yang terbuat dari kayu, bambu. Bahkan kami sudah hidup di tenda.
Hidup di tenda sejak beberapa hari yang lalu.
Nah, yang menarik dari gempa kali ini adalah gempanya itu tidak seperti yang kita rasakan di Pulau Jawa, seperti kita di Ayun.
Tetapi di sini begitu mengerikan, jadi Anda bisa membayangkan Anda seperti tidur di atas meja.
Lalu kemudian mejanya seperti didorong dengan sangat keras.
Sampai kedengaran bunyi.
Nah, lalu kemudian bukan cuma sekedar didorong, ini juga gelombang seperti dari atas ke bawah.
Seperti kayak di apa ya, seperti kayak di kayak seperti kalau kita sedang diayak dengan ayakan tepung.
Jadi Anda bisa ngebayangin bahwa ternyata bukan cuma 6 skala Richter.
Tapi juga 7 skala Richter bahkan lebih.
Dan itu tidak terjadi satu kali, tetapi berkali-kali sepanjang malam.
Jadi tentu saja rakyat di sini mereka takut, mereka sedih.
Bahkan banyak anak-anak yang di akhirnya demam, lalu kemudian mencret dan sebagainya.
Baik, terima kasih Dr. Tan Shot Yen yang tadi melalui sambungan telepon menyampaikan bagaimana kondisi di pengungsian.
Yang dianggap cukup memprihatinkan.
Tentunya ini akan kita lihat bagaimana follow up dari pemerintah pusat maupun daerah terkait dengan kondisi ini.
terima kasih dr tan